Kita beralih ke sorotan lainnya yang juga jadi perhatian malam hari ini, Timnas Indonesia U23 bakal menghadapi laga penting melawan Yordania di babak penyisihan Grup A Piala Asia U23.
Pelatih Timnas U23 Indonesia, Shin Tae-yong, optimistis timnya akan tampil baik dalam laga malam ini.
Meski demikian, Shin Tae-yong mengakui laga melawan Yordania tidak berjalan mudah karena lawan memiliki keunggulan dari sisi postur tubuh.
Shin Tae-yong mengingatkan para pemainnya agar tidak menganggap remeh Yordania meski saat ini posisi Indonesia berada di atas angin untuk melaju ke perempat final.